Apa Jessica di sini maksudnya Bella?
Kenapa kau bengong?
Ini Kat, saya nggak sengaja ngeliat notif di HP ini.
Soalnya di chat ini nyebut nyebut nama Jessica dan Iqbal.
Iya, Iqbal itu orang yang meneror.
Om ngeliat dia ngerajut ini.
Ini dilakukan dengan penuh cinta banget.
Saya nggak sempat.
Gak sempet dipakai sama kamu waktu masih bayi dulu. Maaf ya.
Ngapain lagi? Yang bisa kita lakukan hanya hadapi dan berharap.
Udah kejadian kan? Ya. Ya. Ya, I hope so. Ya. Itu yang ada dalam doa mama setiap hari. I hope so. I hope so. Ternyata takdir Tuhan itu unik ya. Kita sudah dipertemukan sejak
Posisinya begini ya. Kalau di atas berarti.
Aku begitu bahagia saat aku tahu kalau aku.
Aku tadi pengen ini sih. Nih.
Waktu gue tinggal 2 hari sama Keisha.
Kenapa cuma bisa 2 hari?
Nino kasih gue waktu 2 hari buat sama-sama Keisha.
Sebelum gue balik lagi ke lapas.
Tapi sekarang rasanya itu berat dan sakit banget buat pisah sama Keisha, Rick.
Sebelum Keisha dibawa pergi sama Nino.
Gue juga mau ketemu Elsa.
Oh iya, terima kasih.
Aduh, perut gak enak lagi.
Lihat dulu deh.
Kamu kenapa sih masih bengong-bengong gitu, udah gak mikirin masalah tadi kan?
Sekarang kan saya udah dapat solusinya.
cus tangan dulu ya
Perlu saya antar?
Kayaknya.
Gimana kalau dia serius sama ancamannya?
Gue harus kasih tahu sama Anwar.
Ini kayaknya punya orang yang sebelumnya duduk di sini deh.
Kasian banget tuh orangnya kehilangan handphone.
Masalahnya kan pasti banyak data penting.
terus gaada lagi
Terus nggak ada lagi.
ini gua iqbal
Tolong lo besok ke kantor polisi.
Jangan coba-coba bocorin rahasia gue soal Jessica.
Gimana? Happy nggak berenang sama Tante Jess?
Mah. Aku mau.

Apa dong?
walaupun ngeri temannya papa
Ke papa, aku udah bisa berenang.
Walaupun gak ditemani papa.
Aku nggak boleh halangin Rena dengan Mas Al.
Aku juga harus tepatin janji aku untuk kasih kabar terus ke Mas Al.
jadi gitu al
Jadi.

Cerita semua apa yang Papa suruh ke Pak Sanusi setelah kecelakaan itu.
Tolong carikan cek ini ke bank.
Lalu serahkan uangnya ke Tama.
Bilang ke orang yang menyuruh Anda.
Dia memang harus membayar saya sangat mahal.
Tapi bukan sekarang.
Jadi Papa sempat kasih uang ke Om Irfan dan ditolak sama Om Irfan.
Itu yang bikin mama barusan tertekan.
Karena why your dad did that? Kenapa papa kamu melakukan itu semua?
Instead of bertanggung jawab, malah papa kamu kayak mau menutupi kesalahannya dengan memberikan uang.
Kenapa papa kamu melakukan itu? Mama gak habis pikir.
Kita tidak di-raise untuk lari dari tanggung jawab.
Berat juga sih jadi papa, Ma.
Mungkin pikiran papa juga lagi banyak.
Makanya papa melakukan itu.
Ya kan gini loh.
Ma.
Aku kan juga pada saat itu juga masih kecil.
Gimana nasib mama dan aku kalau papa itu masuk penjara?
Tapi papa tidak berpikir panjang.
Papa gak mikir panjang.
Lihat akibatnya sekarang.
Kita semua jadi korban, terutama kamu.
Setelah kamu dewasa, kamu punya istri, kamu mau, anak kamu mau lahir.
Semua baru terungkap.
Seandainya, seandainya pada waktu itu Papa bertanggung jawab.
Kita gak akan kayak begini.
Al. At least kita tidak merasa berdosa.
Tidak merasa bersalah kepada Andin.
Jika benar Om Irfan berkata begitu ke Pak Sanusi.
Berarti Om Irfan sudah sangat dendam sejak dulu.
Dia memendam dendamnya sejak lama.
Dia melakukan upaya menyingkirkan papa.
Untuk balas perbuatan papa.
Apa mungkin ada hubungannya dengan Om
Aku
makeh kita tergoda
Kabar?
Oh iya, Pa, tadi aku udah bisa berenang loh, Pa. Aku udah berani berenang, Pa. Walaupun
Nggak sama papa. Oh ya? Wah, hebat sekali anak papa. Kamu berenang sama siapa tadi? Sama Tante.
Jessy, Pa. Rena ketemu Tante Jessy? Iya, Pa. Tante Jessy itu cantik banget, Pa. Baik lagi.
Aku suka sama Tante Jessy. Aku happy banget, Pak. Iya. Alhamdulillah kalau kamu senang.
Sayang, Papa boleh bicara sebentar sama Mama?
Ya, Pak, sebentar ya, Pak. Ma, Papa mau telepon Mama.
Halo, Mas. Kamu kenapa suaranya kok serak? Sakit?
Enggak, aku baik-baik aja.
Eh, kamu kalau sakit jangan sembarangan minum obat ya. Tanya dokter dulu. Kalau butuh periksa ke dokter, kabarin saya temenin ya.
Gak usah, Mas, makasih.
Tadi Rena barusan bilang sama saya kalau dia ketemu sama Jesse. Kamu berarti di rumah Om Irfan ya?
Iya. Jadi sekarang kamu udah tahu kan aku udah di mana.
Yang penting aku minta janji kamu, Mas, untuk kasih aku ruang dan waktu dulu sebentar ya.
Ya. Saya pasti akan tepati janji saya.

Akan berikan kamu ruang. Tapi sebelumnya nih, saya ingin kamu untuk.
Sebentar, Mas, sebentar ya, sayang ya.
Selamat malam, Ibu. Ditunggu makan malamnya oleh Pak Irfan dan Ibu Jessie. Iya.
Nanti saya turun.
Maaf Mas, tadi aku dipanggil, aku disuruh makan malam. Udah ditunggu sama Om Irfan.
Udah dulu ya Mas ya, takutnya nanti dia nunggu lama. Assalamualaikum.
Mas Al gak salah. Aku tahu dia gak salah.
Tapi kenapa rasanya hatiku begitu berat untuk bersikap seperti biasanya?
Kapan saya bisa mendengar tawa kamu seperti biasanya lagi?

Tahu kalau Rena sekarang udah berani berenang sendiri.
Terus tadi mama dengar kamu sebut Om Irfan.
Andin di rumah Irfan.
Itulah Al yang mama takutin.
Ya moga-moga enggak ya, tapi.
Gimana kalau Irfan berhasil mempengaruhi Andin?
Untuk membenci kita selamanya.
Mama belum kuat untuk menerima kenyataan itu kalau sampai Andin sama Rena pisah sama kita.
Ya sebenarnya juga itu yang aku pikirin.
Tapi enggak lah.
Kita harus cepat ke rumah sakit.
Omongan-omongan atau sesuatu yang buruk tentang kita.
Andin bisa menyaring itu dengan baik ya, Ma.
Mama cuma pengen lihat kalian.

Wah, di kafe.
Apa ini Iqbal buronan itu ya?
Apa Jessica di sini maksudnya Bella?
Kenapa kau bengong?
Saya nggak sengaja ngeliat notif di HP ini.
Di chat ini nyebut nyebut nama Jessica dan Iqbal.
Iya, Iqbal itu.
Orang yang meneror.
Keluarga Pak Al.
Sekarang Iqbal buronan.
Karena dia kabur dari kantor polisi.
Dan saya penasaran.
Iqbal di sini tuh.
Orang yang sama atau bukan.
ucapin sama saya sendiri langit dan
Makasih.
Handphone yang di tangan Mas itu handphone siapa ya?
Tadi handphone saya ketinggalan di meja ini.
Oh, oke, silakan.
Terima kasih ya, Mas.
Nanti saya jelasin mobilnya. Sebentar saya bantu.
Terima kasih ya. Kamu udah.
Mama terus. Temenin mama makan.
Full, thank you.
Udah kamu sana istirahat.
Ya, jangan lupa kamu makan juga abis ini ya.
Jangan sampai kamu sakit gara-gara ngurusin mama.
Gak apa-apa aku tinggal ya.
It's okay. Go.
Udah tinggal sini aja.
Ah, kamu yang bawa?
Sekali gue hadapin semua ini.
Sepertinya gue butuh menghirup udara segar.
Duh, mana dingin banget, Im.
Selamat malam, Pak Bos.
Malam, Pak.
Malam-malam begini, Pak Bos mau ke mana?
Mau jalan keluar, cari angin.
Kalau angin sih nggak harus dicari, Pak Bos.
Di sini kan banyak.
Betul kata si Boim, Pak Bos.
Lah, ini buktinya kita pada pakai jaket.
Sebab dingin cuacanya.
Saya mau cari anginnya di luar.
Malam-malam gini mau jalan kaki nyari angin.
Iya, Pak Bos, dipikirin dulu.
Bener apa enggak?
Mau cari angin malam-malam begini.
Kalian ngelarang saya keluar dari rumah saya sendiri.
Saya temenin, Pak.
Lampu bohlam dipandang silau, ke Kalibata lewat Cibubur.
Gua paham, Pak Bos lagi galau.
Tugas kita untuk menghibur.
Tapi jangan salah.
Si Madih naik kapal ke Pulau Batu.
Ke Pulau Batu main tanggal ajak si Udin.
Suka galau lihat Pak Al sedih begitu.
Galau karena ditinggal sama Bu Andin.
Iya, betul kata lo.
belakangmu manggut manggut aja kayak burung pelatu
Bisa aja lu.
Dia jangan sampai curiga kalau kita ikutin.
Tolong lo besok ke kantor polisi.
Atau dia akan menyesal.
Berarti besok gue harus ketemu sama Henry nih.
Rasanya jalan di depan gue gelap.
Bahkan sinar lampu sekalipun gak bikin semuanya lebih terang.
Mau bahas apa lagi?
Kamu udah tahu kenyataannya kan?
Papa kamu udah meninggal.
Apa yang mau harus dipertanggungjawabkan lagi?
Aku juga udah gak ada.
Kalau memang Bapak.
Udah gak percaya sama saya.
Kami nggak tahu.
Please, kami gak tahu apa-apa.
Sendirian aja, Mas.
Makanya cepet pulang biar saya nggak sendiri.